Warga mengadang puluhan pengendara sepeda motor yang nekat melawan arus lalu lintas di Jalan.
Raya Kalimalang, Jatinegara, Jakarta Timur, Senin pagi. Puluhan pengendara motor ini melawan arus.
Dari arah Bekasi menuju Jakarta demi menghindari kemacetan. Namun aksi melawan arus ini rupanya
Justru menimbulkan kemacetan baru hingga mengundang amarah warga. Tak hanya membuat macet, para pelanggar
Ini sangat membahayakan pengendara lain. Beberapa pengendara motor yang melawan arus ini terkena
Tilang elektronik. Meski ada mobil Satlantas wilayah Jakarta Timur, para pengendara tersebut
Tidak menghiraukan petugas. Kesal lantaran jalannya terhalang, pengemudi minibus putih.
Ini cekcok dengan pemilik mobil yang parkir sembarangan di Jalan Sukajaya 3, Kelurahan.
Jelambar Baru, Kecamatan Grogol Petamburan, Jakarta Barat, Senin malam.
Kedua orang yang terlibat adu mulut dan sempat bersitegang tersebut diketahui bukan warga.
Setempat. Ketua RT 03 RW 02 Jelambar Baru Muhammad Eko menyebut, bersama petugas Bimas dari Polsek
Tanjung Duren telah melakukan mediasi dengan mempertemukan semua pihak yang terlibat.
Berdasarkan mediasi, semua pemilik kendaraan kini tidak diperbolehkan parkir di sepanjang
Jalan Sukajaya 3. Pengurus lingkungan telah menyiapkan kantong parkir untuk warga di lahan.
Kosong milik warga yang tak jauh dari lokasi kejadian. Tim Liputan CNN Indonesia.